Petarung merah adalah Diana Ratnadewi saat melawan atlet Filipina Alisa Kylie.
Di kelas 50 kg cabang olahraga Kun Bokator SEA Games Kamboja Mei lalu.
Sekilas, pertarungan ini mirip dengan cabang olahraga Muay Thai dari Thailand.
Sementara yang ini adalah aksi Zaki Fadlur Rohman.
Peraih medali emas Kun Bokator kategori seni di nomor barehand.
Kalau dilihat-lihat, gerakannya serupa tapi tak sama dengan seni bela diri pencak silat Indonesia ya.
Meski begitu, Kun Bokator punya ciri khasnya sendiri.
Di silat itu kalau tidak salah mereka yang legal untuk diserang itu area badan.
Kalau Kun Bokator ini lebih ke upper body sampai kepala.
Boleh menyerang kepala.
Jadi poin tertinggi justru ada di
Sasaran di kepala.
Oke, kalau perbedaan dengan silat.
Silat sebetulnya lebih terlihat fleksibel dan dinamis.
Kalau untuk Kun Bokator saya pikir lebih ke strength dan struggle.
Walaupun dari segi balance, dari segi agility-nya itu hampir mirip-mirip sama.
Kun Bokator adalah seni bela diri tradisional dari Kamboja.
Yang sudah ada sejak masa kerajaan Khmer.
Pada abad ke-9.
Olahraga ini juga sudah ditetapkan sebagai salah satu warisan budaya tak benda oleh UNESCO.
Gerakan Kun Bokator memadukan teknik tinju, sikut, dan lutut.
Ada juga lompatan, putaran, dan tangkisan.
Kun Bokator juga mengajarkan teknik gulat seperti lemparan dan kuncian.
Serta permainan senjata seperti pedang dan tongkat.
Dalam pertandingan, Kun Bokator dibagi dua kategori.
Yaitu nomor seni dan pertarungan.

dan nomor seni dan pertandingan
Kun Bokator Indonesia yang berlaga di SEA Games sejatinya merupakan atlet pencak silat.
Mereka dilatih secara intensif selama 8 bulan oleh pelatih yang didatangkan langsung dari Kamboja.
Meski gerakan dasarnya sama dengan silat,
Peraih medali emas kategori barehand group mengaku Kun Bokator punya tingkat kesulitan tersendiri.
Bagi kita tuh di balancing.
Kita banyak banget dimarahin sama Pak Gusnang tuh.
Karena balancing kita emang di silat tuh ada balancing juga.
Cuman nggak terlalu lama gitu.
Kayak ngangkat kaki satu tuh.
Kayak tadi tendang terus muter.
Kalau di silat kan cuma beberapa detik doang.
Kalau di Bokator tuh lama banget.
Itu jadi yang salah satu sulit.
Ya, salah satu kesulitan bagi kita.
Di silat nggak ada ya gitu.
Gak ada. Sama kuda-kudanya yang rendah banget.
Kuda-kuda kan di silat standar lah ya.
Gak terlalu rendah, gak terlalu tinggi.
Ya pas lah.
Kalau misalkan dibawa kotor tuh harus benar-benar rendah.
Sama lah kayak duduk gitu.
Ternyata ikut berpartisipasinya Indonesia di cabang olahraga Kun Bokator.
Adalah permintaan dari negara tuan rumah SEA Games ke-32, Kamboja.
Permintaan lah dari tuan rumah.
Bahwa jika silat, pencak silat yang selama ini sudah dipertandingkan di SEA Games itu.
Mau diikutkan, mereka juga minta Kun Bokator diikutkan.
Dan ya sebagai tuan rumah kita hormati permintaan mereka.
Dan akhirnya setelah persetujuan, mereka juga minta kita bentuk organisasi Kun Bokator di Indonesia.
Walaupun baru dibentuk kurang dari setahun sebelum SEA Games Kamboja,
Tim Kun Bokator Indonesia yang terdiri dari 21 atlet mampu meraih 3 medali emas, 5 perak, dan 12 perunggu.
Pada SEA Games Thailand 2025 nanti, cabang olahraga ini belum tentu dipertandingkan.
Akan tetapi, pengurus Kun Bokator Indonesia berharap seni bela diri ini dapat berkembang di dalam negeri.
Seperti cabang bela diri lainnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.